Seorang penumpang yang mengaku membawa bom memicu kepanikan di Bandara Supadio, Kalimantan Barat.
Meski belakangan mengaku hanya bercanda, pelaku kini terancam dipenjara.
Akibat ulahnya, sejumlah penumpang terluka setelah panik dan nekat melompat dari sayap pesawat.
Inilah rekaman video amatir saat puluhan penumpang Lion Air meluncur dari sayap pesawat.
Yang sedianya akan bertolak menuju Jakarta dari Bandara Supadio, Pontianak, Kalimantan Barat, Senin malam.
Usai membuka paksa pintu darurat, puluhan penumpang nampak berdesakan di atas sayap kanan pesawat.
Kepanikan ini dipicu ulah seorang penumpang bernama Frantinus Nigiri.
Kepada seorang pramugari, Frantinus mengaku membawa bom di tasnya.
Meski belakangan mengaku hanya bercanda, ulah warga Wamena, Papua ini terlanjur memicu kepanikan.
Ia pun digelandang ke Mapolresta Pontianak Kota.
Akibat ulahnya, pemuda yang baru diwisuda awal bulan Mei lalu.
Dan akan pulang kampung ke Wamena.
Ini sekarang jadi pesakitan setelah ditetapkan sebagai tersangka.
Dia komunikasi dengan pramugari.
Istilahnya adalah joke bom, tapi dia menyampaikan berkata tentang bom saja itu tidak boleh di lingkungan bandara.
Ditanya oleh pramugari, tas itu isinya apa? Tas itu isinya bom.
Pada saat di bawah atau masih di atas?
Dia sudah di dalam pesawat.
Kapolresta Pontianak Kota menyebut pelaku terancam dijerat pasal 437 Undang-Undang Penerbangan.
Dengan ancaman hukuman maksimal 8 tahun penjara.
Apalagi akibat ulahnya, puluhan penumpang nekat meloncat dari sayap pesawat.
Tujuh di antaranya menderita luka ringan dan sempat dilarikan ke Rumah Sakit Angkatan Udara Supadio.
Sebetulnya memang pramugari sudah menyampaikan untuk keluar secara perlahan-lahan dan tenang.
Tetapi mungkin barangkali karena terkait dengan ada kata-kata ancaman bom ini.
Sehingga mungkin penumpang ini mungkin barangkali merasa panik.
Pasca kejadian, penumpang yang semula dijadwalkan terbang dengan Lion Air.
Bernomor penerbangan JT687 pada pukul 18.20 waktu Indonesia Barat.
Baru bisa diberangkatkan ke Jakarta sekitar 2 jam kemudian dengan pesawat berbeda.
Yan Andria, Pontianak, Kalimantan Barat.